Bagian saya untuk memberikan bisikan kuat.
Kepada partai-partai yang sekarang ini juga koalisinya belum selesai.
Jadi kalau saya ngomong sekarang untuk apa?
Itu yang namanya strategi ya itu.
Jangan tergesa-gesa, jangan gerusa-gerusu.
Jangan pengen cepet-cepetan, karena Belanda masih jauh.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Mas Muni, saya mau langsung ya. Musra sudah digelar 29 kali di beberapa provinsi.
Ujungnya kemarin Minggu, kenapa Presiden nggak langsung mengumumkan?
Pasangan capres, cawapres atau mungkin capresnya aja?
kenapa jokowi nggak mengumumkan
Sudah dijelaskan dalam pidato, kenapa ditanyakan lagi ke saya?
Pidato Pak Jokowi sudah jelas.
Alasannya hanya strategi aja ya?
Bukan, kan Pak Jokowi gini loh, satu pencapresan dan.
Terus fungsinya kemarin digelar itu apa berarti?
Nanti dulu jelasin dulu.
Pencapresan ini ranahnya partai politik atau gabungan partai politik.
Nah, ini kan belum terbentuk.
Sehingga Pak Jokowi mau mengkomunikasikan dulu kepada teman teman partai politik.
Karena gini loh, jangan-jangan ini perubahan dinamika terjadi.
Siapa yang capres, yang dicapres, yang dideklarasikan nggak jadi nyapres.
Atau yang sudah dilahirkan jadi capres jadi cawapres.
Kita nggak tahu, 6 bulan loh, masih ada 6 bulan loh.
Sampai November, 25 November 2023 ini.
Jadi masih ada waktu untuk terjadi sesuatu yang luar biasa.
Oke, tapi kalau begitu kenapa kemudian dibikin musrah puncaknya kemarin?
Loh, emang puncak musra harus menghasilkan satu nama?
Oke, nggak harus berarti ya?
Siapa yang mengharuskan?
Kemarin itu apa?
Kita fungsi kemarin itu menyerahkan nama-nama hasil rekomendasi yang kami serap di Musra. Tiga nama itu ya. Ya.
Nah, Pak Jokowi belum memutuskan, kan udah dijelaskan alasannya dalam pidato beliau bahwa.
Kita tunggu dulu. Ini koalisi-koalisi partainya seperti apa.
Oke, saya mau tunjukkan sesuatu ini ya.
Kita tunjukkan sama-sama.
Kita lihat di layar mungkin bisa.
Di sebelah kanan.
Oke, kita tunjukkan sama-sama di sini.
Ini adalah hasil rekapitulasi perolehan suara nasional Musra yang kami dapatkan.
Ternyata angka Prabowo Subianto di 20,6%, Ganjar Pranowo 19,95%, Airlangga Hartarto 12,15%.
Itu benar nggak?
Ini informasinya valid kita dapat.
Ya itu benar nggak Mas Muni?
Gini loh, kalau kami ini terbuka ke.
Oh enggak, ini benar nggak tapi?
Ya kita mesti hitung.
Setiap musrah itu kita laporkan ke publik, ke media. Rata-rata jumlah penduduk.
Media menghitung sendiri soal lain.
Ya, pertanyaan saya ini betul nggak hasilnya seperti ini?
Ya kurang lebih.
Jangan kurang lebih.
Berarti jangan-jangan Presiden Jokowi tidak berani mengumumkan nama capresnya.
Karena posisinya Pak Prabowo ternyata lebih tinggi dibandingin capres partainya.
Begitu Mas Muni?
Kurang lebih itu ya atau tidak?
Tadi Anda katakan kurang lebih hasilnya sama.
Lebih banyak kurangnya, lebih banyak lebihnya?
Sebentar Bang Adian.
Tadi Anda sudah katakan kurang lebih hasilnya sama seperti ini.
Pertanyaan saya, apakah kemudian Presiden Jokowi tidak mengumumkan?
Silahkan diminum dulu, mau minum dulu.
begini maksudnya begini loh
presiden jokowi tidak mengumumkan
Ini musra ini suara sampai serak.
Ini udah dari pagi nih.
Presiden Jokowi tidak mengumumkan karena hasilnya ternyata berbeda dari capres pilihan partainya.
Karena beliau ini petugas partai.
Itu capres partainya 19,95, Pak Prabowo 20,6.
Ya ini bukan, ini kan pasti wartawan.
ini saya tidak mengumumkan
Yang buat ini pasti wartawan yang menghitung seluruh.
Anda katakan kurang lebih sama hasilnya.
Itu salah satu alasan Pak Jokowi.
Kurang lebih lah. Gitu. Seperti
Kurang lebih itu iya apa enggak?
Ya, kurang lebih sama.
Of error mungkin.
Enggak, berarti tadi Anda katakan saya pegang omongan Anda ya.
Kurang lebih sama.
Saya nggak mau membohongi.
saya tidak mau membohongi
Itu kan tiap minggu tinggal hitung aja sendiri.
Orang tiap minggu ada di media kok.
Bahwa ini hasilnya kurang lebih sama.
Apakah kemudian Presiden Jokowi tidak mengumumkan?
Karena memang khawatir hasilnya ternyata capresnya PDI Perjuangan di bawahnya Pak Prabowo.
Salah satu alasannya itu.
Kalau Pak Jokowi kan udah jelasin alasannya terbuka.
Bahwa ini itu menunggu apa?
Menunggu koalisi partainya.
Jadi gini loh.
Tapi dengan hasil ini.
Apakah kemudian Presiden Jokowi tidak mempertimbangkan suara rakyat?
Yang tadi Anda katakan.
Suara rakyat bukan suara elit menghasilkan seperti ini.
Tanya Pak Jokowi mau mendukung siapa.
Nanti dulu, tunggu dulu Pak Jokowi juga.
Kan katanya menghimpun suara rakyat.
Dalam pemberitaan di salah satu media massa hari ini.
Oke, jadi memang itu.
Salah satu yang didorong oleh Projo.
Oh, itu gini loh.
tentang tentang tentang
Dalam tertib musra.
Gue sudah cek ke teman-teman musra yang lain.
Pernyataan lu tidak tertib.
Tidak terdisiplin pada kesepakatan.
Data ini dan data yang dipegang oleh Andi Gani tidak sama.
Bank data lu tidak lu buka.
Enggak, itu bisa ada terbuka kok.
Ini semua data.
Yang lu buka itu adalah hasil musra per titik.
enggak semua provinsi
Per titik lah kita anggap seperti itu.
Tapi data bank data kan selalu gini.
Setelah dia musrah semua kan itu lu olah lagi dong.
Makanya tadi gua tanya sama lu sejak awal tuh metodologi.
Metodologi untuk mendapatkan angka, angka, angka kan harus ada.
Ini harus ilmiah.
Itu tidak perlu jawab karena tidak ada metodologinya.
Jadi tidak ilmiah sebenarnya ini.
Jadi ini hasilnya diragukan apa enggak ini hasil musrah ini?
Nanti teman-teman muslim akan keluarkan data lain.
Jadi memang hasilnya berbeda.
Makanya kemudian Andi Gani dan teman-teman membawa barisan buruhnya ke Ganjar.
Karena dalam data yang mereka pegang, Ganjar yang menang.
Memang betul seperti itu?
Bahwa ada perbedaan data.
Ini data kalian bukan?
Yang buat siapa saya nggak tahu.
Tapi tadi Anda bilang hasilnya kurang lebih sama.
Mas Ganjar menang di berapa provinsi.
Pak Prabowo menang di beberapa provinsi.
Pak Airlangga di bawah.
Itu kan ada dalam itu jejak digital dilaporkan per minggu.
Pak Prabowo menang di 11.
Katakan hasilnya kurang lebih sama.
Ini kan udah dipresentasi.
Kalau kita kan tahunya per provinsi.
Siapa yang menang?
Harus sudah lu tabulasi dong gimana.
Yang lu serahkan ke Jokowi apa?
Hasil provinsi atau hasil tabulasi?
Macam-macam, termasuk hasil provinsi.
Artinya hasil tabulasi sudah diserahkan dong.
Sesuai gak tabulasinya ini?
Ini bukan yang kita serahkan ke Pak Jokowi, nggak seperti ini.
tapi peringkatnya sama enggak seperti ini
Ini. Tadi Anda katakan kurang lebih sama.
karena per provinsi
enggak karena begitu jokowi
karena per provinsi
Bisa belah di musrahnya loh.
Untuk tidak membantah ini.
Ini belah di musrahnya.
Jadi ini hasilnya.
konflik di internal musrahnya
Apa enggak?
bahwa peringkat pertama pak prabowo
dan bisa akan lebih mempermalukan presiden
peringkat kedua pak dajar
Peringkat ketiga Pak Erlangga.
ini sebentar bang adrian
sebentar bang adrian
Mbak ya.
Kalau
Kalau kami kan.
Setiap minggu mengumumkan hasilnya.
kita sudah dapat
Harganya, persentasenya itu.
Di provinsi-provinsi mana?
saya nggak akan kembali ke situ mas
Hasilnya tadi Anda katakan kurang lebih sama.
Hasilnya sama nggak seperti ini?
Kurang lebih sama.
Berarti memang posisinya seperti ini.
Mas Ganjar ini menang di provinsi-provinsi yang padat.
Kalau Anda tabulasi, jumlahnya sama.
Ini kita disaksikan semua orang ini supaya mereka tahu hasilnya
Yang dipegang oleh Pak Jokowi ini benar apa enggak begitu?
Yang kami serahkan ke Pak Jokowi itu.
Udah nggak ada seperti ini.
Oh, jadi tiga
Nggak ada presentasinya.
Tapi kalau dari hasilnya?
ya itu kan semua
Di recap.
Konsumsi publik.
yang di recap
Berarti betul seperti ini ya?
Konsumsi publik itu.
Tadi saya pegang pernyataan.
ini kurang lebih sama saya pokoknya
Metodologi tabulasinya belum tentu sama.
Nah, apakah ini produk metodologi tabulasi?
Tapi yang pasti bukan panitia musrah yang buat ini.
bukan soalnya siapa yang buat
Saya bukan tanya itu.
Apakah hasilnya sama apa enggak? Oke.
Sebentar, sebentar Bang Adian.
Ya, jadi saya pegang pernyataan Anda bahwa ini hasilnya kurang lebih sama ya.
saya mau ke bang noel aja deh
Bang Noel daripada kita berkutat.
Karena sepertinya Mas Muni bingung juga dengan hasil tabulasi musrahnya.
Dia dalam tekanan.
Dalam tekanan apa?
apa yang adrian lakukan
Apa yang Adian lakukan.
Kami dapat informasi bahwa sebetulnya Pak Jokowi sudah pelan-pelan mengarahkan relawannya untuk mendukung Pak Prabowo Subianto.
yang pasti bukan buat
Termasuk salah satunya Anda dan teman-teman di Musra yang lain, itu betul nggak?
Kami dapat informasi bahwa sebetulnya hasil musrah ini sudah diketahui oleh Pak Jokowi.
Makanya Pak Jokowi pelan-pelan mengarahkan relawannya untuk mendukung Pak Prabowo salah satunya.
Ya, sebetulnya dari informasi yang kita dapat dari kawan-kawan Musra.
Arah dukungan kawan-kawan di Musra itu memang.
Yang satu memang lebih ada di Pak Prabowo.
Sebagian besar, bukan sebagian kecil.
Nah, memang sebagian kecil itu di Mas Ganjar.
ini kok klaimnya berbeda dengan yang yang sebelumnya
Ya nggak apa-apa namanya klaim.
Itu kan ya nggak.
Apa sih? Jadi.
Sebagian besar di Mas Ganjar.
Apa di sebagian besar di Pak Prabowo, sebagian kecil di Mas Ganjar.
Arus besar atau semalam?
Arus besar atau sempawing?
Besar, bukan sempalan.
Arus besarnya justru.

Dinamika ini kan biasa aja sih.
Kalau dinamika biasa.
Klaim lu luar biasa.
Gimana, silakan dilanjutkan dulu.
Jadi kayak kita, mendingan kita langsung pada persoalan yang disampaikan Pak Prabowo aja.
enggak ya itu tadi
Pak Prabowo disampaikan Pak Jokowi kemarin.
Persoalan pemimpin, Oh ya, itu.
Saya akan masuk ke itu nanti.
Saya ingin tanya yang tadi.
Anda jawab dulu pertanyaan saya karena saya hostnya di sini ya.
Jadi betul nggak bahwa memang karena Pak Jokowi sudah mengetahui.
Rekapitulasinya ini makanya sebagian dari relawan itu sudah pelan-pelan diarahkan ke Pak Prabowo.
Karena banyak juga informasi di elit yang mengatakan bahwa pilihannya Pak Jokowi ini diberikan dukungannya ke Pak Prabowo.
Kita tidak mau mentafsirkan itu dengan secara spekulatif.
Tapi faktanya hari ini arahnya apa yang disampaikan Pak Jokowi itu muaranya ke Pak Prabowo.
Salah satunya pemimpin yang berani.
Pemimpin yang tidak punya ketakutan.
Itu aja udah, kita tak usah ribet-ribet.
Itu kan arahnya kan ke Pak Prabowo semua.
Lantas apalagi mau dibantah lagi?
Jadi dari pidatonya Pak Jokowi Anda bisa menyimpulkan bahwa memang dukungannya Pak Jokowi pada Pilpres 2024.
Itu ke Pak Prabowo.
Nanti kenceng.
Berarti dari pidatonya bisa disimpulkan bahwa dukungannya Pak Jokowi pada.
Saya mentafsirkan seperti itu.
Oke, itu tafsiran Anda dan tafsiran banyak relawan.
Semua orang boleh nafsir.
Bang Habib, Anda tafsirannya sama nggak?
Banyak orang menafsir demikian dan saya nggak melihat ada masalahnya ya kalau orang menafsirkan itu arahnya ke Pak Prabowo ya.
Bahwa capres yang berani itu.
Coba bayangkan apa yang Pak Jokowi sampaikan, narasi besar itu sama persis dan satu frekuensi persis dengan apa yang Pak Prabowo sampaikan.
Dalam konteks internasional kita sebagai bangsa yang besar, ya, ada tantangan global dan lain sebagainya.
Karena itu kita perlu kepemimpinan nasional yang kuat.
Yang solid, yang tangguh. Ya.
Itu bahasa bahasa yang juga selalu disampaikan oleh Pak Prabowo.
Jadi kalau ada orang mengatakan oh itu arahnya ke Pak Prabowo.
Saya pikir kita nggak bisa bantah.
Ya memang begitu.
girindra menangkap sinyal itu ya
Tapi yang paling penting itu ya bahwa elit kita ya, Pak Prabowo dan Pak Jokowi itu menyuarakan narasi besar yang sama.
Yang ditangkap sebetulnya itu.
Kita ini kan banyak perbedaan, nggak ada masalah.
Tapi nggak perlu membuat kita jadi perpecahan.
Dewasa banget tuh, Bib.
Tapi kan kita perlu, ya kan, menangkap narasi besar ya, Bos.
Narasi besar itulah yang menyatukan kita.
Apa pun pemilu ini tentu akan memasuki fase.
Ada jadwal ya kan pendaftaran, ada jadwal pemilihan dan lain sebagainya.
Tapi kepentingan jangka panjang bangsa ini ya, bagaimana kita survive bahkan menjadi negara yang besar.
Itu yang menjadi apa namanya pegangan bagi kita bersama.
Jadi Gerindra menangkap pidatonya Pak Jokowi itu ditujukan sebagai bentuk endorsement kepada Pak Prabowo. Satu frekuensi.
Yang sama. Satu frekuensi yang sama.
Bang Adian, itu tadi ditafsirkan oleh Mas Noel dan juga Bang Habib.
Memang pemimpin yang berani itu ditujukan untuk Pak Prabowo Subianto, bukan ke Mas Ganjar.
Kalau kemudian ada mantan militer.
Berkompetisi politik dengan rakyat sipil.
Yang biasa-biasa saja.
Dan rakyat sipilnya ini berani.
Yang punya nyali yang rakyat sipil yang biasa-biasa aja.
Yang tidak pernah menempuh pendidikan militer dan sebagainya.
Dia berani melawan seorang Prabowo.
Itu yang berani.
Sama seperti misalnya kemudian Jokowi dulu bertanding dengan Prabowo.
Yang berani siapa?
Jadi Anda tafsirannya bahwa ini memang Ganjar penerusnya Pak Jokowi.
Karena berani melawan Pak Prabowo.
Bukan karena berani melawan Pak Prabowo.
Dia rakyat biasa.
Bukan menantu Soeharto.
Bukan anak begawan ekonomi.
Bukan suami dari anak Soeharto.
Ini orang biasa.
Saya akan bertanding dengan kamu.
Yang punya nyali siapa?
Ya orang biasa ini dong.
Artinya kita harus punya alat ukur yang sama tentang apa itu keberanian.
Jangan mengarang-arang alat ukur keberaniannya.
Itu loh, sama seperti dulu.
Dia berani ketika menolak dwifungsi ABRI.
Salah satu keberanian saya coba mendukung Pak Prabowo.
Keberanian kita adalah ini persoalan pertanggungjawaban sejarah dan pertanggungjawaban demokratik kita.
Terhadap bangsa ini ya.
Karena kita nggak mau lagi kita tertipu.
Push soal dikotomi antara militer dan sipil.
Pak Prabowo pensiun tahun kalau tidak salah 1900 sekian lah ya.
Dia sudah tidak di militer aktif.
Kemudian dia sibuk berbisnis dan juga sibuk berbaca buku.
Dia sangat adaptif sekali dengan sistem demokrasi, dengan realita demokrasi hari ini.
Bahwa tidak mungkin lagi yang namanya sistem junta militer itu bisa hadir di republik ini.
Kita sepakat itu.
Kemudian juga kita juga sepakat juga bahwa kalau kita tidak suka dengan sistem yang sangat militeristik.
Bahwa pilihannya jangan juga memilih pilihan pemerintahan sipil yang sangat koruptif.
Nah, kalau soal di ukuran keberanian tadi disampaikan Adian kan dalam konteks head to head berbasis sejarah itu tidak fair juga.
Fakta sejarahnya hari ini Pak Prabowo membuat partai dan partainya diterima.
Nomor 2 terbesar.
jadi yang partai yang berani bukan hanya pak prabowo saja semuanya
Kalau ukurannya keberanian, ya itu faktanya keberanian Pak Prabowo.
Bayangkan sudah dihujat, dihianatin, difitnah, dibilang, ya Adian kemarin bilang tidak sepadan lawan sepadan.
Faktanya hari ini Pak Prabowo hari ini partai yang bisa diterima.
Saya pikir yang disampaikan Pak Jokowi bukan persoalan personal begitu.
Berani melindungi kepentingan bangsa dan negara di tingkat internasional.
Kita dalam konteks saya tadi mengatakan itu cocok dengan Pak Prabowo, bukan berarti kita menafikan Pak Ganjar.
Mohon maaf, Pak Prabowo sendiri menegaskan Pak Ganjar juga putra-putra terbaik bangsa ini.
Jadi kita nggak perlu tegang, Pak.
Kita nggak perlu tegang.
Yang sini kita anggap berani berarti yang sini nggak berani.
Enggak begitu.
Ini dalam konteks internasional.
Lebih merupakan endorse kepada kita sebagai bangsa untuk berani memperjuangkan ya kan kepentingan kita di konteks internasional.
Tapi kan kemudian Pak. Gini, gini, gini.
Makanya tadi gue bilang jangan masuk wilayah itu.
Perdebatan kita akan sangat panjang.
Yang gue bilang tentang nilai keberanian.
Tadi kan mau ditunda.
Itu kan tafsiran.
Kok lo melarang tafsiran?
Bukan soal ngelarang tafsiran.
Nanti kita akan berdebat panjang.
Ya nggak apa-apa. Lu tidak.
Itu nggak masalah.
Oke, kita lanjutkan perdebatannya kalau begitu.
Bahwa Prabowo tidak.
Bahwa Prabowo tidak pensiun.
Dia diberhentikan. Diberhentikan bukan karena apa?
Nanti jadi panjang juga. Nggak boleh.
Ada keputusan mahkamah militernya. Enggak boleh juga dong ya. Ada.
Keputusan DKP-nya.
Dewan Kehormatan Perwiranya.
Belum debat capres nih.
Makanya dari tadi gue sudah bilang.
Jangan masuk perdebatan itu.
Kita bicara tentang substansi ya.
Bahwa ada orang biasa-biasa saja.
Lalu melawan menantu mantan.
Presiden, orang. Menjaga
Bangsa ini lebih baik.
Begitu lu bilang bahwa dia pensiun.
Gua akan sampaikan data baru.
Dia tidak pensiun.
Ada surat BKP-nya.
Apa problemnya kalau kemudian diberhentikan?
Artinya yang problem ada informasi.
Kita lebih buat santai.
Ini kan bicara tentang ke depan.
Apa yang disampaikan Pak Jokowi itu ke depan.
Bukan ke belakang.
Nah, inilah logikanya yang salah.
Apa yang salah? Kenapa bicara tentang ke belakang?
Informasi.
Salah ke depan.
Data lu salah kok.
Balik lagi dong ke laptop.
Debat kayak begitu.
Nanti aja pas debat capres.
Saya tadi bilang jangan.
Sedikit nih Pak Adian.
Minum dulu, Bang.
Kita sih nggak pernah worry.
Langkah lu sudah wise. Ya.
Soal soal HAM dan lain sebagainya.
Juga ramah.
Nggak ngaruh juga.
Bagi Pak Prabowo tiga kali nyapres, pertama dengan Ibu Mega sebagai wakil 2014 dan lain.
Nggak ada masalah.
Ya, ada yang mau serang dan lain sebagainya.
Pak Prabowo tetap berani maju menyampaikan gagasan gagasan besarnya soal bangsa ini.
Dan itu yang berulang kali disampaikan.
Saya mungkin ada 4-5 kali mencatat ya kata-kata berani.
Bukan keberanian personal. Iya.
Berani berkelahi secara fisik.
Tapi berani memperjuangkan kepentingan bangsa.
Jangan mau didikte bangsa lain.
Dan itu sama kayak.
Minggu lalu Pak Prabowo habis habisan memuji Pak Jokowi terkait nikel.
Kita nggak akan ekspor yang mentah dan lain sebagainya.
Kita diserang Uni Eropa dan lain sebagainya.
dan itu disampaikan oleh pak jokowi di pidato
Pak Prabowo seminggu sebelumnya di
Dikuatkan lagi oleh Pak Jokowi.
Itu menurut saya yang lebih penting bagi kita.
Jadi Anda tetap menafsirkan bahwa itu pidatonya untuk Pak Prabowo.
Dia Ini loh, Mbak, itu.
Perdebatan ini nanti bulan November.
Gitu loh. Oke. Iya, udah jangan sekarang. Ini ngomongin Itu yang mau saya sampaikan. Jangan sekarang. Oke, karena ini yang mengatakan berani yang mentafsirkan Tapi kalau dipancing sekarang.
Kalau dipancing sekarang kita nggak mundur.
Tenang. Gini.
Ngapain kemarau lama-lama?
Nggak ada masalah.
Mau debat kapan pun, tapi yang paling penting ini narasi besarnya.
Narasi besar kita sebagai bangsa.
Balik lagi dong ke Musra dan Jokowi.
Soalnya presiden ngomong.
Karena presiden yang pidato bahwa memberikan kriteria dan ciri-ciri.
Sebelumnya kan presiden memberikan kriterianya melalui ciri ciri fisik.
Nah, kemarin kan ciri-ciri sifat.
Nah, ini Presiden sendiri yang menyampaikan.
Berani ini bagaimana nih tafsirannya, Mas Umam?
Berani dekat dengan rakyat.
Saya ingin membatasi dulu.
Ini karena presiden sendiri yang menyampaikan kan. Jadi itu yang
Tadi itu sangat bijak. Memantik Endorsement.
Jawaban sangat bijak.
Karena kenapa sangat bijak?
Karena saya melihat sepertinya dalam hati bersiul-siul malam ini. Oke.
Karena data tadi itu bukan hanya Bang Muni yang tercekat.
Buahnya begini apalagi bosnya. Kita juga tersekat. Wow.
Berarti data yang kemarin ditampilkan di Musra itu sangat berbeda dengan positioning Pak Jokowi sendiri.
Yang kemarin juga ikut mendeklarasikan pencapresan Pak Ganjar.
Bagaimanapun juga itu kemudian memberikan bobot politik yang berbeda.
Nah, oleh karena itu tadi kita cermati yang disampaikan oleh Bang Adian.
Bang Adian sendiri juga kemudian melakukan reaksi yang cukup keras.
Memang kalau saya lihat itu bukan skema margin of error.
Karena itu basisnya itu model pembobotan.
Betul, itu ada mekanisme itunya.
Nah, kalau misal skemanya pembobotan.
Maka kemudian meskipun itu konteksnya hanya selisih sekian persen.
Tetapi ada angka psikologis di sana.
Nah, inilah yang kemudian menciptakan persepsi yang berbeda.
Nah, kalau misal kemudian impactnya Pak Jokowi tidak mengumumkan.
Bahkan tadi yang disampaikan oleh Bang Muni sendiri.
Pak Jokowi menyatakan nanti saja.
Setelah koalisi terbentuk.
itu berarti artinya dari hasil
Sebenarnya koalisi sudah terbentuk bagaimanapun.
Tetapi ketika ada pesan nanti di akhir akhir saja.
Ini juga memunculkan sebuah pertanyaan baru.
Bagaimanapun juga Pak Jokowi adalah petugas partai dari PDIP.
Kalau kemudian memberikan pesan nanti di belakang saja.
Apakah kemudian ada yang ingin ditata ulang?
Maka kemudian muncul persepsi.
Jangan-jangan keberpihakan oleh Bang Noel.
Ke Pak Prabowo atas sepengetahuan Pak Jokowi sendiri.
Dibenarkan oleh Bang Noel ya.
Bang Noel dalam dialog.
Kita sebelumnya Anda mengatakan Anda sudah bertemu dengan Pak Jokowi.
Sepertinya Bang Minta izin.
bagi pak rangkas kesempatan saya dulu dong
Bang Noel sepertinya susah untuk menjawabnya.
Susah untuk menjawab.
Sudah minta izin sama Pak Jokowi ya?
Kasih kesempatan saya dong.
Kasih kesempatan saya satu menit aja, satu menit. Oke. Bahwa Mau pasang stopwatch ya.
Bahwa kami itu bukan dari panitia.
Bahwa siapa pun bisa mentabulasi sesuai dengan hasil tiap minggu.
Dan buat saya semua kan punya alat hitung.
Tapi ini yang pasti bukan dari panitia Musa.
Dan yang terakhir saya tegaskan.
Kita menyerahkan ke Pak Jokowi itu bukan konsumsi publik.
Dan kami nggak menampilkan presentasi.
Oke, tapi tadi Anda katakan saya.
Saya mengutip apa yang tadi Anda sampaikan.
Anda membenarkan bahwa kurang lebih sama.
Maksud saya begini loh.
Dengan data yang dikeluarkan tiap minggu hasilnya.
Kita kan semua kan di media kan bisa hitung.
Ada juga versi yang itu yang.
sebentar nanti kita break dulu
Setelah ini saya akan beri kesempatan ke Bang Adian. Bukan dari
Bukan dari panitia musra.
Tapi angka ini valid begitu?
Kurang lebih sama tadi Anda katakan.
Provinsi Pak Prabowo menang di 11 provinsi.
Beberapa tempat. Dari 29 ada Jokowi lagi juga. Oke, saya nggak selesai nanti kalau misalnya
Nanti setelah ini teman-teman mahasiswa akan menanggapi perdebatan tadi ya.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di Political Show.